Keindahan matahari terbit bisa dinikmati para wisatawan yang berkunjung ke wisata Puncak B29.
Negeri di atas awan.
Terletak di Desa Argosari, Kecamatan Senduro, Lumajang, Jawa Timur.
Wisata ini menyuguhkan hamparan pemandangan alam mempesona yang sayang untuk dilewatkan.
Pengunjung juga disuguhi pemandangan alam Gunung Bromo dan Gunung Semeru dari atas bukit B29.
Saat cuaca cerah, kawasan padang pasir Gunung Bromo diselimuti kabut.
Karena ketinggian B29 mencapai 2.900 meter di atas permukaan laut.
Wisatawan pun seolah berada di atas awan.
Karena masih masa pandemi, pengunjung yang datang wajib menerapkan protokol kesehatan.
Dengan memakai masker, mencuci tangan, serta menjaga jarak.
Untuk memasuki wisata B29, pengunjung perlu menyiapkan uang sebesar Rp8.000 per orang.
Disarankan juga untuk memakai jaket yang tebal karena bukit diselimuti cuaca yang dingin.